Di hari ketiga Light Rail Transit atau LRT beroperasi,
Masyarakat keluhkan susah mencari parkir yang jaraknya dekat dengan stasiun.
Salah satunya Fasya.
Ia mengatakan berangkat dari Stasiun Harjamukti.
Dan masih harus jalan kaki ke stasiun LRT Harjamukti.
Menurut aku harusnya LRT lebih punya parkiran yang lebih luas.
Terus yang lebih jaraknya lebih dekat juga.
Karena aku lihat di sini orang-orang parkir itu pada di Cibubur Junction atau di Wiladatika.
Sedangkan itu jaraknya lumayan jauh.
Jadi orang-orang masih harus jalan kaki sih.
Pengguna LRT lainnya, Panca, mengatakan.
Ia juga berharap stasiun LRT menyediakan kantong parkir yang lebih dekat.
Dengan stasiun agar memudahkan mobilisasi.
Kalau untuk yang masalah parkir itu diharapkan nanti ke depannya.
Ditambahkan lagi kantong-kantong parkir di sekitar stasiun LRT seperti itu.
Semakin berbenah, semakin lebih baik.
Ke depannya supaya mengurangi macet di daerah Jabodetabek.
Manajer PR LRT Jabodebek, Kuswardojo mengatakan,
Saat ini LRT Jabodebek menyediakan kantong parkir dengan bekerja sama bersama pihak lain.
Salah satunya Cibubur Junction dan Taman Wiladatika.
Yang dapat digunakan bagi pengguna LRT Stasiun Harjamukti.
Maka kami saat ini sudah bekerja sama dengan sejumlah pihak.
Untuk sama-sama menyiapkan kantong-kantong parkir.
Sudah ada beberapa lokasi.
Yang memiliki kantor parkir.
Salah satu di antaranya di Dukuh Atas ini.
Dukuh Atas ini warga masyarakat bisa parkir di Landmark.
Kemudian juga di Harjamukti.
Harjamukti mereka bisa parkir di Cibubur Mall, Cibubur Junction.
Bisa juga di Taman Bunga Wiladatika.
Ataupun di areanya Adikarya di LRT City.
Kuswardojo menambahkan, stasiun LRT didesain tanpa kantong parkir.
Karena bertujuan terintegrasi dengan moda transportasi umum lainnya.
Seperti MRT, Komuter Line, dan Transjakarta.
Kita sebaiknya bisa mengubah mindset untuk menggunakan transportasi umum.
Ketika berangkat dari rumah, sehingga penggunaan transportasi pribadi ini bisa ditekan.
Dan kemacetan bisa terselesaikan.
Nindya Yuwono, Evan Askam, Depok, Jawa Barat.